Pemirsa, bukan hanya Avengers yang bisa beraksi. Seorang siswi sempat memamerkan kebolehannya melakukan gerakan pencak silat di depan ratusan temannya, jajaran menteri, serta presiden.
Ia adalah satu dari 272 siswa-siswi dari 34 sekolah menengah atas di tanah air yang menjadi tamu Presiden Joko Widodo di Istana Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Ratusan siswa-siswi OSIS dari sekolah berprestasi ini datang usai mengikuti program Kawah Kepemimpinan Pelajar 2018 yang digelar Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Wah, hebat sekali ya. Itulah aksi silat seorang siswi di Istana Bogor, Kamis pagi.
Setelah mengikuti kuis ala Presiden Joko Widodo, seorang siswi ini diminta sang presiden untuk menunjukkan kebolehannya melakukan gerakan pencak silat.
Sepeda pun ia terima berkat kepercayaan diri dan keluasannya melakukan gerakan-gerakan silat yang ia tunjukkan di depan jajaran menteri dan rekan-rekan sesama pelajar SMA se-Indonesia.
Aksi ini dilakukan pada kunjungan siswa-siswi OSIS SMA berprestasi se-Indonesia ke Istana Negara.
Tidak hanya menunjukkan kebolehannya, para siswa-siswi ini juga diajak membuat vlog bersama Presiden Jokowi.
Dalam acara ini, Presiden juga menarik perhatian awak media karena jaket hitam yang ia
Kenakan. Jaket tersebut ternyata sengaja digunakan untuk mempromosikan Asian Games.
Semuanya saya ajak untuk ikut bersama-sama mempromosikan bahwa negara kita tahun ini akan ada perhelatan besar, yaitu Asian Games yang ke.
18. Jadi mau pakai kaos Asian Games boleh, mau pakai jaket Asian Games seperti ini juga boleh. Saya akan pakai terus ke mana pun. Memang jadi.
Presiden juga menyempatkan diri melakukan dialog singkat bersama anak-anak.
Usai berdialog singkat sambil berjalan kaki, Presiden mengenalkan lingkungan istana kepada seluruh siswa-siswi yang datang berkeliling Istana Bogor.
Tadi saya jelaskan istana ini dibangun tahun 1745 yang dulunya ditinggali oleh Gubernur Jenderal Baron van Imhoff.
Presiden berharap momen seperti ini dapat menimbulkan rasa kebanggaan generasi muda, terutama anak-anak terhadap tanah air Indonesia.